Sana, pergi aja dari sini. Oke, Mama akan pergi. Papa pikir Mama senang hidup susah kayak gini? Hah? Baik, Mama pergi, susah banget sih. Urus tuh papa kamu. Pa, Papa tuh kenapa sih harus marahin Mama kayak gitu? Pa, Papa, Papa, Papa, Papa, Papa. Masih banyak tugas. Permisi, Pak. Ah, tunggu dulu, Nara. Ya, Pak. Kamu jangan dengarkan kata-kata gila dari anak ini. Jangan, ya. Oh ya, itu bagaimana tuh? Tentang penyelidikan kamu di hotel dengan
Kamu sekarang sudah mendapatkan info baru dari
Mereka mengatakan kalau mereka tidak terlibat.
Sama sekali, Pak.
Tapi saya akan coba mencari informasi.
Dan menggali lagi dari
Sisi yang lain.
Berarti kamu harus segera kembali ke hotel itu.
Kita harus bisa mendapatkan.
Siapa musuh kita, Nar?
Karena ini pasti akan membahayakan bagi kompani kita.
Ya, baik, Pak.
Saya permisi, Pak.
Oh iya, saya juga mau ke ruangan saya.
Kalau Nara kasih tahu.
Apa kejadian yang sebenarnya?
Bisa diusir aku sama dia.
Kak, kakak lihat Papa deh, Kak.
Ini kali ini papa benar-benar sakit.
Lama sekali sih kamu datang.
Ngapain sih Mama marah-marah?
Fokus dulu dong sama Papa.
Udah, minggir dulu ya.
Biar aku periksa Papa dulu.
Kok semuanya masih ada di sini?
Ada apa sih?
Rumah jadi
Ketenangan.
Mahal harganya.

banyak yang diesan
jadi gimana sih
untuk barang henri
Kalian nggak jadi berangkat?
Alah, gak usah pura-pura deh.
Bilang aja kalau kamu senang kita nggak jadi berangkat.
Dan bilang aja kalau kamu bahagia melihat kita dihina sama Herlambang.
Gara-gara Valdo bangkrut.
Gak usah belaga bego deh.
Om Deden sama Tante Retno kan nggak tahu masalahnya.
Winona, emangnya ada apa sih?
Sebenarnya gini, Tante.
Tadi Tante Fresa datang sama Om Herlambang.
Mereka kasih tahu kita kalau.
Kak Faldo kalah main judi dan bangkrut.
Makanya semua harta kita udah habis di Amerika.
Kalau begitu kalian tidak akan mungkin lagi pergi ke Amerika.
Ya, terus kalian mau tinggal di sini sampai kapan?
Eh, kamu tuh nggak tahu diri banget ya.
Orang lagi bangkrut malah diusir dari sini seenaknya.
Udah dong, Mama ini apa sih?
Kita nggak lama kok tinggal di sini.
Bentar lagi kita bakal pindah.
Cuma emang butuh waktu karena kita perlu untuk siap-siapnya.
Kamu dan keluarga kamu.
Boleh tinggal di rumah ini.
Ih, apaan sih, Mas?
Sudah tuh, Bu.
Sudah, sudah, sudah.
Om Deden, Tante Retno, makasih banyak ya.
Untung Papa udah balikin uang Tante Retno.
Eh, Nona, denger ya.
Papa kamu itu tidak pernah.
Tidak pernah memberikan uang sepeser pun sama kami.
Mama udah tahu ini semua kan?
Mama nggak tahu soal itu.
Васкан.
Aneh lagi.
Mati, urus tuh anak kamu dan keluar.
Papa belum balikin uangnya Tante Retno kan?
Kenapa sih Papa terus yang disalahin?
Keluarga macam apa ini?
Mama cuma ngeluh dan komplain aja.
Nona nggak ada kerjaan sama sekali.
Jangan harap kalian semua aku akan bantu kalian ya.
Siapa juga yang minta bantu sama kamu?
Mama ini komplain melulu, ngeluh terus, ngeluh lagi.
Kalau Mama udah nggak mau dampingin Papa lagi.
Ya sudah sana, pergi aja dari sini.
Mama akan pergi.
Papa pikir Mama senang hidup susah kayak gini? Hah?
Gua mah pergi, susah banget sih.
Papa, Papa tuh kenapa sih harus marahin Mama kayak gitu?
Ya Allah, kenapa jadi kayak gini?
Nah, ini dia.
Ini di kantor.
Usah main-main lah, Pak.
Eh, saya udah gak mau banyak basa-basi sama kamu.
Sekarang saya mau tanya sama kamu.
Ngapain papa sama mama saya ada di rumah kamu?
Inilah Pak, ini Pak.
Ini satu hal yang saya bingung banget mikirinnya, Pak.
Kenapa saya ada di antara Bapak dengan Winona?
Apa Anda berdua ini nggak bisa saling komunikasi?
Kamu itu jangan banyak cincong.
Kamu tuh harus tahu.
Kamu itu hanya sebagai umpan.
Sebagai pelampiasan aja.
Ya tolonglah dijagalah Winona.
Sampai mendarat di rumah kamu.
Jangan-jangan kamu sengaja.
Kamu sengaja mengundang mereka ya?
Tenang dulu, Pak. Mana mungkin saya mengundang orang tua Bapak datang ke rumah saya?
Enggak, it's impossible.
Berarti saya juga cari mati dong.
Ini loh, Pak, dipakai.
Ya, justru saya kebanyakan pakai ini.
Makanya saya udah stres.
Eh, asal kamu tahu ya.
Asal kamu tahu aja, Om Irun itu cuma cocok sama saya.
Jadi dia tidak mau punya menantu lain selain saya.
Aduh, ini orang harus dikerjain.
Harus dikerjain sering-sering.
Oh, jadi begitu.
Ya, jadi begitu ya.
Bapak Jody yang terhormat.
Anda boleh merasa bahagia dan bangga karena Om Irwin menginginkan Anda menikah dengan Winona.
Tapi satu hal yang harus Anda sadari, Pak.
Walaupun Anda atasan saya.
Tapi saya tidak segan-segan untuk bersaing bersama Anda.
pada lalu saya

Sampai jumpa.
percaya semuanya untuk nampaknya
Sampai jumpa.
terima kasih untuk semua
ya nego sekarang